Ya, kita beralih ke informasi lain. Kalau kemarin masih ada yang bingung kira-kira tanggal 27 Juni nanti pas pilkada libur atau tidak.
Nah, ini KPU menjawab mengatakan bahwa sesuai ketetapan undang-undang proses pemungutan suara dijadikan sebagai hari libur.
Betul sekali, Di. Dan Ketua KPU Arief Budiman menambahkan libur hanya diberlakukan bagi daerah yang ikut menyelenggarakan kegiatan pemilihan kepala daerah.
Menurut pihak KPU, keputusan menjadi hari libur mengacu pada keputusan Presiden nomor 25 tahun 2015.
Di mana disebutkan pemilihan gubernur, bupati, serta wali kota sebagai hari libur nasional.
Tapi yang jelas untuk daerah-daerah yang menyelenggarakan pemilihan kepala daerah harus libur.
Kenapa? Karena perintah undang-undang.
Jadi undang-undang itu menyebutkan.
Pemilihan kepala daerah, pileg pilpres diselenggarakan pada hari libur atau hari yang diliburkan.
Jadi memang harus libur, itu perintah undang-undang.
2 hari lagi, tepatnya 27 Juni nanti, pemilihan kepala daerah serentak dilakukan di 171 daerah di seluruh Indonesia.
Logistik pilkada pun mulai didistribusikan oleh pihak Komisi Pemilihan Umum.
Komisi Pemilihan Umum Kota Denpasar mulai mendistribusikan.
Logistik Pilkada serentak 2018 pada Minggu pagi.
Di hari pertama pendistribusian logistik pilkada serentak,
KPU Kota Denpasar mengirimkan sebanyak 357 paket logistik untuk dua kecamatan di Kota Denpasar.
Pendistribusian ini dilakukan dalam dua tahap.
Yakni pagi hingga siang hari untuk wilayah Kecamatan Denpasar Utara.
Dan siang hingga sore hari untuk wilayah Kecamatan Denpasar Timur.
Selanjutnya logistik akan dikirimkan ke masing-masing tempat pemungutan suara sehari jelang pencoblosan atau pada 26 Juni mendatang.
Jumlah daftar pemilih tetap Pilkada Bali kali ini.
Sebanyak 2.982.201 pemilih.
Untuk menjamin keamanan dan kelancaran pendistribusian ini mendapatkan pengawalan dari petugas kepolisian.
Kalau keseluruhan kita kirim pertama ini adalah 100 kotak, nanti ada 96 kotak lagi untuk trip yang kedua.
Jadi keseluruhan di Denpasar Utara itu ada 196 kotak atau 196 TPS.
Jadi sejauh ini ada kendala nggak, Pak?
Sejauh ini belum ada kendala, Pak.
Kita berjalan lancar, mudah-mudahan cuaca bisa mendukung nanti.
Sementara itu, Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Sidoarjo juga mulai mendistribusikan logistik pilkada ke 18 kecamatan.
KPU mengerahkan sejumlah petugas untuk menyiapkan logistik yang dimasukkan dalam kotak suara.
Serta petugas kepolisian untuk melakukan pengawalan.
KPU Sidoarjo menargetkan pendistribusian selesai pada tanggal 25 Juni.
Dengan mekanisme pengiriman surat suara 3 hingga 6 kecamatan setiap hari.
Kalau surat suara yang kita kirim.

395 200.

Untuk Sidoarjo kebetulan cuma ada beberapa daerah terpencil.
Dan itu dijangkau relatif masih mudah, artinya dalam tempo 1 jam.

Namanya daerah terpencil karena dipertambakan.
Sehingga tidak ada persoalan bagi kita untuk mendistribusikan logistik pemilih itu di daerah-daerah terpencil.
Komisi Pemilihan Umum Daerah Bekasi, Jawa Barat juga mulai mendistribusikan kotak.
Serta surat suara pemilihan gubernur dan wakil gubernur.
Ke sejumlah kecamatan dan kelurahan pada Minggu pagi.
Kotak berisi logistik pemilihan kepala daerah Kota Bekasi dan Gubernur Jawa Barat.
kotak berisi logistik pemilihan kepala daerah kota bekasi dan gubernur jawa barat

Hal ini dilakukan untuk mempermudah dan mempercepat pendistribusian logistik.
Komisi Pemilihan Umum Daerah Kota Bekasi telah menetapkan daftar pemilih tetap atau DPT.
Sebanyak 1,4 juta orang.
Sementara TPS yang disiapkan lebih dari 3.000 buah di 56 kelurahan dan 12 kecamatan.
Rencananya kapan mulai didistribusikan?
Berapa hari kira-kira?
Seharian ini aja.
Hari ini sama besok.
Hari ini sampai besok ya.
Berarti ada kendala Bu selama ini Bu untuk pensortiran ini?
Alhamdulillah lancar ya, Bu.
Nanti menggunakan apa, Bu, untuk pendistribusiannya, Bu?
Ada truk ekspedisi dari.
Oh, truk yang sudah disiapkan.
Ada pengawalan juga di situ.
Pemilihan kepala daerah akan dilaksanakan di 171 daerah di Indonesia.
daerah serentak pada dua puluh tujuh juni dua ribu delapan belas